Sakti tahu persis orang macam apa kalian ini.
Jadi Sakti minta.
Pembuktiannya nggak dilakukan di sini.
Sakti yang nentuin tempatnya.
Sakti tunggu Papa di tepi danau.
Kitab Inyek sudah saya dapatkan.
Ini kitab itu.
Kitab ini memang hebat.
Tidak bisa dibuka seperti biasanya.
kita akan menemukan
Kitab Inya itu bukan hanya satu ini.
Tapi masih ada lagi.
Kitab-kitab Inyek lainnya.
Kenapa kamu tidak membawa semuanya?
Satu kitab ini saja.
Dan berkelahi dengan para Inyek tua itu.
Saya tetap masih berada di wilayah Bengkulu.
Cepat atau lambat.
Saya pasti tertangkap oleh para inyet itu.
Oleh karena itu,
Setelah saya mendapatkan.
Kitab yang satu ini.
Saya harus kembali ke Jakarta.
Tidak terlacak lagi oleh para inye.
Kamu memang cerdik.
Penciuman harimau kumayan.
Terbatas oleh lautan.
Oleh karena itu.
Kita bisa membawa Sakti.
Kita ke dalam saja.
Karena berbahaya sekali.
Membuka kitab ini di sini.
Baik, Ki Ratus.
Bicara apa, Sakti?
Papa ini adalah orang tua kamu.
Sudah cukup, Pak. Sudah cukup.
Sakti gak mau denger kebohongan dari papa lagi.
Sakti udah tahu semuanya, Pa.
Ilmu harimau dalam tubuh Sakti ini adalah ilmu turunan.
Bukan diajarin seperti yang Papa bilang.
Gak ada hubungan lagi antara Sakti dan Kiratus.
Kau mau
Aku membuktikan kalau kau adalah keturunan harimau.
Papa bisa berubah jadi harimau.
Saya nggak percaya.
Saya nggak percaya satupun ucapan kalian tanpa bukti.
Kalau emang papa bisa berubah jadi harimau.
Bapak kau itu adalah keturunan harimau.
Cuman dia sudah lama tidak menggunakan ilmu harimau itu.
Karena ilmu harimau itu adalah bukan ilmu sembarangan, Sakti.
Ilmu harimau bukan untuk dipertontonkan kepada banyak orang.
Sekali lagi Sakti tegaskan kepada Tamang Arkam.
Sakti nggak mau ada tipu menipu lagi.
Kalau emang papa bisa berubah jadi harimau.
Aku mulai suka dengan anakmu ini, Kiratus.
Kalau kau ingin aku membuktikan bahwa papamu adalah keturunan harimau.
Aku bisa buktikan nanti malam jam 12.
Nggak di sini.
Selama ini kalian udah bohongin Sakti.
Sakti tahu persis orang macam apa kalian ini.
jadi sakti minta
Jadi Sakti minta.
Pembuktiannya nggak dilakukan di sini.
Sakti yang nentuin tempatnya.
Terserah kamu, tentukan tempatnya.
Sakti tunggu Papa di tepi danau.
Di situlah Papa harus lakukan pembuktian Papa.
Sakti ingetin lagi ke kalian.
Sakti nggak mau lagi dibohongin.
Kalau sampai kalian berani nipu Sakti.
Sakti gak akan percaya sama kalian.
Seumur hidup.
Sadar apa yang kamu lakukan?
Mana mungkin Kiratus bisa jadi harimau?
Apalagi tempatnya Tuan Sakti yang menentukan.
Kau jangan sekali-sekali coba-coba untuk meremehkanku.
Kau tidak mengetahui kekuatanku luar dalam.
Biarkan saja Sakti.
Kamu pantau saja dari jauh.
Ah!
Sekarang kita.
Harus gimana?
Gue gak mau mati.

Aduh, gimana nih? Api udah menjalar.
Asap udah makin tebel, ruang gerak kita makin sempit.
Apa yang harus kita lakuin, Put? Kita nggak mungkin diam aja di sini. Dari tadi kita udah diam.
Bodoh. Kita harus makan.
Ya, benar kita harus makan.
Please deh. Ini keadaan lagi genting, lo masih bikin makanan.

Alam, Alam cari solusi, Alam.
Mau gak mau kita harus lompat ke sana, Kay. Iya.
Apa lo bilang? Lompat ke
Enggak, gue gak mau, gue mau mati pokoknya.
Risa, kamu harus berani, Risa.
Tuh kan, Alina aja berani. Ayo Risa, kamu pasti bisa.
Si bebek bawel itu loncat, gue juga.
Ayo.
Aduh, api di mana-mana ini gimana dong?
Aku gak mau mati kepanggang di sini.
Gimana sih, masa kamu diem aja sih?
Sepertinya rumah ini.
Mau ambruk. Kita harus keluar dari sini.
Selamatkan diri kalian.
Gue masih hidup.
Jadi kepanggang.
Gue juga selamat, Riz.
Gue harus nyelamatin Kay.
Kay, jawab gue, Kay!
Yeay, lu masih hidup gak di situ?
Riz, lo mending bantu gue deh, Riz.
Harus cari Kay sama Putra.
Semua sisi rumah ini sudah kebakar.
Aku juga gak lihat, Kay.
Mereka kenapa gak jawab sih?
Sebaiknya kita harus keluar dari sini, Kay.
Baru kita pikirin mereka.
Tapi gimana caranya kita ini terjebak di sini ya, Lam?
Tembok ini sudah retak, Kek.
Aku yakin di balik tembok ini pasti ada halaman samping.
Kamu yakin kamu mau rubuhin tembok ini?
Kamu minggir dulu.
Ya!